Pelaku penyanderaan di rumah Asep Sulaiman sudah merencanakan aksinya sebulan sebelumnya.
Selama masa perencanaan, pelaku yang berjumlah 4 orang itu tinggal di sebuah hotel di Jakarta Selatan.
Polisi menyatakan kedua pelaku yang tertangkap, AJS dan S, berasal dari Sragen, Jawa Tengah.
Mereka digiring polisi untuk memberitahu lokasi pertemuan para pelaku sebelumnya.
Polisi juga masih mencari tahu dua pelaku lainnya.
Sebelumnya, polisi menyita sebuah senjata berperedam yang belum terpakai dan 43 peluru kaliber 7,65 mm dari rumah AJS.
AJS mengaku sebelumnya bekerja sebagai petugas keamanan sekaligus pengawal Asep Sulaiman saat masih menjabat sebagai Vice President PT Exxon Mobil.
Adapun istri Asep, Eis, dan anaknya Safira juga disandera, kini masih dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Jadi sudah satu bulan yang lalu. Tim kuasa hukum pelaku penyanderaan di rumah Asep Sulaiman AJS mendatangi Direktorat Reserse Kriminal Umum Kepolisian Daerah Metro Jaya. Tim kuasa hukum mengaku datang karena diminta mendampingi AJS dalam pemeriksaan Senin besok. Tim kuasa hukum tidak mau berbicara banyak tentang latar belakang AJS yang mengaku bekerja sebagai petugas keamanan di PT Exxon Mobil. Mereka juga tidak bersedia menjawab pertanyaan mengenai segala kejanggalan yang terjadi dalam kasus.
Penyanderaan ini. Sebelum meninggalkan Polda Metro Jaya, tim kuasa hukum berjanji akan memberi keterangan lebih lanjut setelah dilakukan pemeriksaan terhadap tersangka pada Senin esok hari.